Masih bersama saya Maido Pelfrina di Rumah Pemilu.
Saudara, jelang Rakernas PDI Perjuangan Jumat.
Besok DPP PDI Perjuangan menggelar keterangan resmi soal apa yang akan dibahas di Rakernas.
Termasuk apakah PDI Perjuangan akan mengumumkan posisinya di dalam atau di luar pemerintahan.
Hasto menyebut sejumlah agenda dibahas termasuk soal strategi pemenangan di Pilkada.
Hasto menjelaskan dalam Rakernas akan mendengarkan suara DPC dan DPD soal posisi partai.
Apakah akan ada di luar atau di dalam pemerintahan? Rakernas akan juga didengarkan suara arus bawah yang bisa.
Dilakukan dengan mendengarkan seluruh elemen-elemen partai yang hadir di dalam rapat kerja nasional kelima tersebut.
Rakernas kelima PDI Perjuangan akan digelar 24 sampai 26 Mei di kawasan Ancol, Jakarta Utara.
Acara pembukaan nantinya akan digelar Jumat besok dan diperkirakan akan dihadiri lebih dari 4.000 peserta.
Sudah punya laporan lebih lengkapnya. Mario, selamat sore. Apa saja agenda utama di hari pertama Rakernas PDI Perjuangan besok?
Ya, Maidop dan juga saudara, sebenarnya untuk agenda pertama memang masih sampai saat ini belum dibocorkan.
Kenapa? Karena ini kita saat ini berada di wilayah Kemayoran untuk menerima salah satu rangkaian dari Rakernas kelima PDIP.
Hasto Kristianto akan menerima api perjuangan nan tak kunjung padam.
Yang akan dibawakan ke Kemayoran ini dan nantinya Sekjen PDIP Hasto akan membawanya ke acara, tempat acara, lokasi acara, tempat berlangsungnya Rakernas besok.
Menatap ke depan, termasuk mempersiapkan pilkada serentak November 2024 ini dan kemudian sikap politik terkait dengan berbagai persoalan bangsa dan negara ke depan.
Pak Sekjen, ini terkait dengan pertanyaan banyak pihak. Sikap politik PDI Perjuangan, Pak Zaky.
Mungkin bisa dibocorkan. Tadi kemarin Pak Sekjen bilang mungkin akan dipenutup.
Rakernas nanti akan dibocorkan, tetapi mungkin ada sedikit bocoran.
Apakah 90% oposisi atau bisa berubah dinamis?
Ya, sebenarnya dalam sistem pemerintahan kita tidak dikenal namanya oposisi.
Tetapi Rakernas akan mendengarkan masukan-masukan terkait dengan apakah PDI akan berada dalam pemerintahan ataupun di luar pemerintahan.
Tetapi berdasarkan konstitusi partai, sebenarnya Kongres telah memberikan mandat kepada Ketua Umum PDI Perjuangan.
Untuk menentukan sikapnya, dan sikap itu disampaikan dalam momentum yang tepat atau biasanya di dalam kongres partai yang akan berlangsung tahun depan.
Tetapi sebagai partai yang mengemban nama demokrasi, tentu saja seluruh masukan akan diterima dan kedua sikap itu harus dijalankan sebesar-besarnya demi kepentingan bangsa dan negara.
Pak, terakhir, tapi ini lebih ke penegasan soal Presiden Joko Widodo diundang atau tidak, Pak, sebenarnya?
Pak Sekjen, terima kasih banyak atas waktunya. Semoga acara berjalan lancar. Rakernas 5 besok bisa memberikan masukan kepada tidak hanya kepada kader partai tapi juga masyarakat. Terima kasih Pak Sekjen.
Nah, saudara, saat ini memang pada pembukaan Rakernas yang akan dimulai pada besok hingga pada pukul tanggal 26 akan dihadiri oleh 4.000 peserta.
Di mana ada fungsionaris PDIP dan juga pejabat-pejabat PDIP lainnya, termasuk mereka yang lolos ke pemilihan legislatif di tahun 2004.
Ini kami akan kabarkan terus kepada
Anda terkait dengan Rakernas PDIP pada tanggal 24 hingga 26. Kembali kepada Anda di studio.
Jurnalis Kompas TV Mario Sarong melaporkan langsung dari Kemayoran, Jakarta.